Penyidik Narkoba Polres Jakarta Barat mencecar artis yang juga desainer Ivan Gunawan.
Dengan 12 pertanyaan setelah asistennya ditangkap karena terjerat narkoba.
Usai diperiksa selama 2 jam lebih, Ivan Gunawan langsung menjalani tes urin.
Setelah 2 jam lebih menjalani pemeriksaan tim penyidik narkoba Jakarta Barat Kamis siang,
Artis yang juga desainer Ivan Gunawan atau Igun langsung menjalani tes urin.
Usai menjalani tes urin, Igun mengaku mendapat 12 pertanyaan oleh penyidik.
Terkait kepemilikan narkoba asistennya berinisial AJA.
Igun mengaku tidak mengetahui kepemilikan narkoba karyawannya karena AJA hanya bekerja paruh waktu.
Polisi menyatakan hasil tes urin Igun negatif dan untuk sementara.
Igun dipastikan tidak terlibat dalam kasus kepemilikan narkoba asistennya.
Jadi AJ, menurut informasi dari BAP yang kami dapatkan.
Bahwa AJ mendapatkan narkoba itu dari seseorang di Belanda.
Narkoba kokain internasional di Belanda.
Atas kejadian ini, Igun akan bekerja sama dengan Polres Jakarta Pusat.
Untuk melakukan tes urin terhadap semua karyawannya.
Rizal Tan, Jakarta.